Anda kembali menyaksikan Viral. 2 hari menjelang tahun baru, kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat terus dipadati warga yang akan menghabiskan libur tahun baru.
Arus lalu lintas menuju kawasan Puncak Bogor pun hari ini terpantau padat mengular hingga 5 km.
Kemacetan parah terjadi di jalur menuju kawasan wisata populer Puncak, Bogor, Jawa Barat.
Dari pantauan udara TMC Polres Bogor, Jumat pagi, antrian kendaraan mengular sejauh 5 km sejak ruas tol Ciawi, Kabupaten Bogor.
Ribuan kendaraan dari arah Jakarta terjebak kemacetan panjang saat akan melintasi Simpang Gadog.
Salah satunya kendaraan milik Anton, warga Jakarta yang akan menghabiskan libur akhir tahun di puncak.
Selain di Tol Ciawi, kemacetan juga terpantau di ruas Selarong dan Megamendung.
Polisi memberlakukan jadwal rekayasa satu arah secara tentatif sebelum penutupan total tanggal 31 Desember mulai pukul 6 sore hingga pukul 6 pagi 1 Januari 2018.
Penutupan ini berlaku baik dari arah Jakarta maupun Cianjur.
Kepolisian mengimbau wisatawan datang lebih awal atau menggunakan jalur alternatif.
Berbicara dalam konferensi pers akhir tahun Polri Jumat pagi,
Kapolri Jenderal Tito.
Karnavian bahkan ikut mengingatkan warga untuk mengantisipasi aturan baru arus libur akhir tahun di Puncak Bogor.
Oleh karena itu sekali lagi, kalau yang mau ke sana, ya pagi-pagi mungkin hari Minggu atau hari Sabtu.
Setelah itu nanti malam sudah nggak bisa bergerak lagi di sana.
Semua hanya car free night di sana.
Ini yang berbeda dengan tahun sebelumnya yang perlu diwaspadai.
Dan mungkin Pak Kakor Lantas nanti juga teman-teman tolong sampaikan betul kepada masyarakat.
Puncak di malam tahun baru.
Meski arus wisata belum meningkat drastis,
Kemacetan di jalur Puncak diprediksi masih akan terus berlanjut.
Lantaran banyaknya simpul kemacetan.
Selain di pintu-pintu lokasi wisata, setidaknya ada 7 simpul kemacetan yang harus diwaspadai.
mulai dari tol siawi gadog tanjakan selarong megamendung simpang taman safari pasar sisarua hingga puncak pas bogor

ini masih harus diwaspadai
semua hanya kal free night di sana

lantaran banyaknya simpul kemacetan
mulai dari tol siawi gadog tanjakan selarong megamendung simpang taman safari pasar sisarua hingga puncak pas bogor